Di rumah kos sempit di Jalan Simorejosari, Surabaya inilah aksi para pelaku digerebek petugas.
Dua orang tersangka tengah berupaya mengemas ekstasi ke dalam kemasan es krim sebelum kemudian diedarkan.
Keduanya merupakan residivis yang sudah 3 kali keluar masuk penjara.
Petugas mengamankan 45 ribu pil ekstasi dan 38 gram sabu-sabu dari tangan tersangka.
Dari hasil pemeriksaan, kedua tersangka yang mengaku sebagai kurir dan pengedar ini.
Bekerja pada seorang bandar berinisial BG dari Lapas Pamekasan, Madura.
Polisi mengembangkan kasus ini untuk memburu jaringan yang lebih besar dalam penyelundupan barang haram bermodus es krim ini.